Kondisinya gue belum tahu. Udah, nggak usah nyalahin Dado. Lagian kayaknya sih menurut gua si Tristan tuh sengaja nyari trik biar dia tuh bisa punya temen yang bisa dihancurin juga di AJ.
Dia bakal naik motor dan masuk ke rumah lo.
Dia nabrakin apa aja yang di depannya.
Boy, dari dulu lo hambat jalan gue. Sekarang waktunya pembalasan.
Gimana, bro? Lu mau bertarung? Apa lu mau pestanya jadi kacau?
Gue akan bertarung sama Ray Moraga. Gue pegang omongan lo. Oke. Have fun.
Dari dulu anak Black Cobra itu selalu bikin rusuh, Om.
Dulu mereka juga ngadu domba saya dengan dojo Macan Putih, Om.
Alex neken saya, Om. Katanya saya harus terima tantangannya Rey Moraga.
Ngancem? Ngancam apa?
Katanya kalau saya nggak terima tantangan dia, acara ini bakalan dihancurin sama dia.
saya udah gak ada pilihan lain lagi om

udah mampus udah mampus
udah mampus udah mampus
Mereka benar-benar harus
Kasih pelajaran banget ya. Jangan, jangan.
Jangan. Jangan, jangan.
Chandra, nanti bisa merusak acara orang tuanya Boy.
Akhirnya pertarungan dua petarung besar terjadi.
Ini akan menguntungkan.
Bisnis sekaligus buat perguruan macan putih.
Oh, silahkan duluan.
Udah gak apa-apa, duluan aja.
Ya udah, makasih ya.
Kamu udah lama temenan sama Boy?
Tapi kenapa waktu di dojo Boy ngenalin kamu sebagai pacar ya?
Gak tau deh dia.
Aku tahu kok sebenarnya kamu sama Boy itu saling mencintai kan?
Kamu tuh gak perlu khawatir sama aku, Reva.
Karena aku di sini cuma mau nyenengin Tante Marisa.
Ya, aku tahu.
Awalnya sih emang aku suka sama Boy.
Ya, nggak dipungkiri dia tuh cowok yang unik di zaman yang sekarang ini.
Tapi rasa suka aku sama dia cuma sebatas kagum aja.
Gak lebih dari itu.
Ya, semuanya kan juga begitu.
Awalnya kenal terus kagum, merasa simpatik.
Lama lama bisa jatuh cinta kan?
Itu mungkin aja bisa terjadi.
Tapi aku juga yakin kalau gak cuma aku aja yang suka sama Boy.
Aku yakin di luar sana banyak cewek-cewek yang suka sama Boy.
Tapi bukan kamu.
Menurut aku itu hak semua orang.
Itu hak cewek-cewek di luar sana kalau emang mereka suka sama Boy.
Kita tinggalin lah.
Dia rese banget sih.
Itu orang bener-bener gak tahu malu ya.
Mukanya tuh tebel banget.
Setebel tembok Cina kali.
Tapi untung ya si Boy tuh gak suka dendam orangnya.
Gue. Ya nggak mungkin lah gue boleh masuk rumah.
Apalagi yang bisa dilakuin?
Iya, lu bener.
Tuh orang kan yang bikin Boy hampir celaka waktu kejuaraan.
Secara gue sama dia pernah ditolongin duit sama Tristan.
Motor gue baik-baik aja.
Kenapa kaku gitu sih ngomongnya?
Lo pasti mikirin soal utang ke gue ya?
Tenang aja dong.
Dari awal gue ngasih uang ke lo.
Gak usah dibalikin.
Duit gue banyak kok.
Wah, ternyata si Dado sempat minjem duit sama si Tristan.
Mampus lu, Do.
Temen-temen lo pasti marah sama lo.
Eh, kayaknya lo gak usah gabung di sini deh, Tristan.
Bukannya lo tuh udah gak diterima lagi.
Mending lo cari temen-temen lo itu yang pada nyebar gak jelas deh.
Udah ngomongnya.
Lo itu dapat salam dari.
Masih inget dong?
Dulu dia yang udah bikin gue sama Mondi berantem.
Ngeselin banget sih.
Cowok lo ke mana?
Kok sendirian aja?
Kesian banget sih gak ditemenin.
Please deh, ngapain lo ke sini?
Lo pengen ngejar Cindy lagi?
Aduh, udah deh mending pergi, pergi, pergi.
Cindy kan udah punya cowok.
Dia ceweknya Haikal.
Lo udah ditolak.
Mesti aja ya sok ngerebut pacar orang.
Gak tau malu banget sih lo.
Harga diri lo mau dikemanain sih?
Harga diri gue itu.
Dan juga ya.
Tampang lo kan gak jelek-jelek amat nih ya.
Menurut cewek-cewek walaupun lu masih di bawah Ian.
Lo kan bisa cari cewek lain gitu kan ya.
Gak usah ngejar-ngejar Cindy.
Kan lo tau sendiri Cindy ceweknya Haikal.
Kalau menurut gue ya.
Mending lo cari cewek yang hatinya sama kayak lo.
Lo semua tau gak?
Kasih gue jalan.
Dia yang lebih ngeselin, Keles.
Udah tau orang kayak gitu.
Ih, tunggu dulu.
Waktu itu kan gue minjem duit, gue belum tahu.
Tristan tuh orangnya kayak gitu.
Sampai mau nyelakain bos segala.
Kondisinya gue belum tahu.
Udah, gak usah nyalahin Dado.
Lagian kayaknya sih menurut gue.
Si Tristan tuh sengaja nyari trik.
Biar dia itu bisa punya temen.
Yang bisa dihancurin juga di AJ.
Tapi emang dari awal Haikal sih udah mikir.
Haikal tuh udah menduga.
Kalau sebenarnya Tristan itu cuma buat cari muka.
Dia tuh baiknya gak ikhlas sama anak jalanan.
Heran sama tuh orang.
Udah punya muka masih ya cari muka.
Ari teteh tolong atuh teh.
Bola hitam matanya.
Jangan ngelirik ke saya terus.
Atuh jadi gorgi.
Kok Akang Abah tahu?
Ya, walaupun saya melihat ke depan.
Pandangan saya ke jalan.
Tapi mata hati saya tahu teteh melihat saya.
Kunaon teh, kenapa?
Teteh ngeliatin saya terus.
Kayak gagah gitu.
Ah, perasaan gagah naik motor saya mah.
Aduh, punten ini mah saya jadi berasa.
Gak bakalan punya pikiran yang macem macem.
Tapi punten ini matanya.
Ini jalanan benar.
Ke rumah teman anaknya teteh.
Mudah-mudahan saya bisa ketemu ya sama anak teteh.
Karena saya butuh restu dari anak teteh.
Nggak enak kalau tidak dapat restu mah.
Restu? Restu buat apa, Kang Abah?
Restu pertemanan teh maksudnya.
Walaupun kita berteman, saya harus.
Dapat restu dari anak kan tidak enak.
Kalau anak teteh tidak suka sama saya.
Ngapain juga kita berteman, betul?
Iya juga sih.
Aduh, padahal si Neng pasti tidak.
Merestui kita berteman, Teh Manis.